Istana Kepresidenan mengungkap rencana pertemuan Presiden Joko Widodo.
Dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Soal waktu pertemuan hanya menunggu waktu yang tepat.
Pihak istana menyebut Presiden Joko Widodo tidak membatasi diri.
Untuk bersilaturahmi dengan siapa pun.
Pada perayaan Idul Fitri tahun ini, Jokowi belum bertemu Megawati.